Presiden Joko Widodo tak ingin berkomentar soal namanya yang diseret-seret dalam sidang perselisihan sengketa hasil Pilpres 2024.
Di dalam sidang sengketa Pilpres, Jokowi dituding terlibat dalam penyalahgunaan kekuasaan atau abuse of power.
Untuk kepentingan paslon 02 nampak dan terbukti dari kampanye terselubung oleh Presiden Jokowi dalam berbagai kunjungannya.
Yang disertai dengan pembagian bansos.
Bukan sekali, nama Presiden Joko Widodo disebut-sebut dalam sidang di MK Rabu kemarin.
Kuasa hukum Timnas Amin, Bambang Widjojanto menuding ada intervensi Presiden Joko Widodo di Pilpres 2024.
Yang membuat perolehan suara pasangan Prabowo Gibran meroket.
Salah satunya lewat penyaluran bansos.
Dengan menyandingkan survei antara sebelum dan sesudah adanya intervensi kekuasaan.
Kenaikan tidak wajar sebesar 34%.
Hanya dalam kurun waktu 5 bulan terhitung sejak Oktober 2023 sampai dengan Februari 2024.
Sementara Ketua Tim Hukum Ganjar Mahfud, Todung Mulya Lubis menyebut,
Todung bilang, nepotisme itu melahirkan penyalahgunaan wewenang.
Untuk memenangkan pasangan Prabowo Gibran dalam satu putaran.
Adanya nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Yang kemudian melahirkan abuse of power terkoordinasi.
Guna memenangkan pasangan calon nomor urut 2 dalam satu putaran.
Nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Dalam Pilpres 2024 dilakukan begitu rapi, secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Yang pada akhirnya membuat Pilpres 2024 hanya menjadi aksi teatrikal.
Menanggapi namanya yang berkali-kali disebut dalam sidang gugatan hasil Pilpres 2024.
Presiden Joko Widodo enggan berkomentar.
Jokowi menegaskan ia tak mau berkomentar terkait jalannya proses persidangan di Mahkamah Konstitusi.
Apalagi apa, untuk apa?
Saya tidak mau berkomentar yang berkaitan dengan.
Jokowi memang enggan berkomentar, namun tim hukum Prabowo Gibran langsung angkat bicara.
Dan menilai isi gugatan tak memiliki dasar, termasuk soal penyaluran bansos.
Publik pun menanti proses pembuktian dalam sidang perselisihan hasil Pilpres 2024.
Yang akan dilanjutkan pada Senin pekan depan, di mana Mahkamah Konstitusi akan mendengar.
Keterangan saksi atau ahli dari kedua belah pihak.